Kita beralih ke sorotan lainnya, Saudara. Sidang kasus korupsi yang menjerat mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo kembali digelar.
Sekretaris Direktorat Jenderal Prasarana dan Sarana Pertanian Kementan, Hermanto, sebut SYL sempat gunakan uang Kementerian Pertanian untuk perjalanan ke luar negeri.
Hal ini disampaikan oleh Hermanto saat menjadi saksi dalam sidang lanjutan tindak pidana korupsi dan juga gratifikasi mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo di Pengadilan Tipikor Jakarta Rabu pagi.
Hermanto menjelaskan perjalanan yang ditanggungkan pada Kementan adalah ke Brasil, Amerika Serikat, dan Arab Saudi dengan total mencapai setidaknya 1,8 miliar rupiah. Dalam perkara ini akan memberikan keterangan yang sangat Tidak lain daripada.
Sekretaris Direktorat Jenderal Prasarana dan Sarana Pertanian Kementan Hermanto saat bersaksi menyebut SYL meminta anak buahnya membayarkan perjalanan memakai jet private sewaan.
Saksi juga menyebut penggunaan jet private akhirnya dibayarkan anak buah SYL karena sudah ditagih berbulan-bulan padahal anggarannya tidak ada.
Yang 300 juta perjalanan tagihan ke Banda Aceh Ujung Pandang. Ini di Oktober 2002.
Kegiatan apa itu yang ke Aceh Ujung Pandang itu?
Kalau nggak salah kejadiannya itu bulan Maret atau bulan apa itu ya? 2022.
2022. Di BAP saksi Oktober 2022.
Tapi kegiatan yang menggunakan pesawatnya itu sepertinya.
Jadi kita tuh tahu-tahu dapat tagihan gitu saja.
Artinya ini ya, maksud saksi itu kegiatannya sudah ada.
Sudah kegiatan berjalan, ada tagihan.
Tagihan ini sepengetahuan saksi ya.
Apakah langsung dari pihak travel atau charter pesawatnya?
Atau melalui orang orang Kementan juga?
Kalau saksi hanya diminta tagihannya urunan tadi.
Tapi akhirnya dibayarkan Desember 2022. Iya, karena itu pun diminta oleh apa? Diminta berulang-ulang. Berulang-ulang. Seperti.
Yang diinformasikan sebelumnya, Saudara, Sekretaris Direktorat Jenderal Prasarana dan
Bukan hanya untuk pribadi, Syahrul Yasin Limpo juga menggunakan untuk keperluan keluarga dan kolega.